Ah, udah cabut, cabut.
Kamu kenapa? Ini kenapa? Ini kenapa?
Radit pukulin kamu?
Anak buahnya tante yang mukulin kita.
Terus kalian kecelakaan, terus habis gitu kalian fitnah Radit, iya kan?
Kalian ada masalah?
Loh, kok gak kompak sih?
Nanti kalau kalian sudah menikah harus seia sekata.
Gak boleh suami ke utara, istri ke selatan.
Kamu kan jarang-jarang makan di tempat kayak gini.
Sam, kamu di mana sih?
Aku butuh kamu. Yang menipu gurun. Ku bilang hujan akan turun, nyatanya cuma kabut.
Aku kumbang yang menipu bunga.
Ku bilang putik akan semi, nyatanya esok layu.
Ku tak pantas untuk dimaafkan.
Ku ingin memeluk hangatnya pasir.
Itu karena ku.
tapi nah disini jujur kafika
Aku udah suka sama kamu dari pertama aku ngeliat kamu.
Makasih udah nganterin aku pulang.
Ketemu mama kamu nggak?
Mau pamit dulu gak enak soalnya.
Yaudah, ayo masuk.
Yola, itu siapa?
Ini dia, Bu, cowok yang tadi saya ceritain.
Mah, mah tunggu dulu.
Ngobrol sama.
Kamu tuh bener-bener anak yang gak tau balas budi.
Apa kata orang tuanya Radit kalau ngeliat kamu jalan sama laki-laki lain?
Tapi aku cinta sama Sam, Ma.
tapi besok atau lusa

Kamu itu harusnya belajar sama teman kamu yang namanya Nunu.
Dikeluarin dari sekolah karena dianggap badung.
Semenjak bokapnya meninggal.
Ibunya mempercayakan Yola ke gue.
Gue saranin lo pergi jauh dari kehidupan Yola.
Kadit, udah berhenti, apa-apaan sih?
Ini ada apaan ya?
Ya Allah, Kak Radit.
Kamu apain sih Raden? Hah?
Saya yang dipukul tadi, Bu.
Ah, udah diam kamu.
Saya lihat semua kejadiannya.
Terserah kamu aja sih.
Jujur aku sih nggak bisa ada di antara kalian ya dan.
Aku gak mau.
Aku gak mau jadi orang ketiga lah.
Aku sama Radit udah tetanggaan dari kecil.
Dan aku udah anggap dia kayak kakak aku sendiri.
Dan sebelum papa aku meninggal.
Papa aku nitipin aku ke papanya Radit.
Dan katanya kita berdua dijodohin sama mereka.
Kamu tau gak, denger itu aku makin ngerasa.
Yakin bahwa aku nggak bisa sama kamu karena.
Aku gak pengen kamu jadi anak yang ngecewain orang tua kamu, apalagi almarhum papa kamu.
Kita nggak bisa ngelanjutin apa yang udah kita bangun.
Kalian anak buahnya Radit ya?
Jangan banyak bacot lo.
Nggak apa-apa. Aduh, duh.
Yaudah ke situ dulu ya.
Udah cabut, cabut.
Kamu kenapa?
Radit pukulin kamu?
Anak buahnya tante yang mukulin kita.
Ini pasti kalian ugal-ugalan kan?
Terus kalian kecelakaan, terus habis gitu kalian fitnah.